Setelah lebih dari 2 minggu PPKM diterapkan di Jawa Timur sejak 11 Januari lalu,
Satgas COVID-19 mencatat tingkat keterisian tempat tidur isolasi di 145 rumah sakit rujukan.
Dan 4 rumah sakit lapangan di bawah 70%.
Ada pengurangan sekitar 11% dibandingkan sebelum diterapkan PPKM.
Data Satgas COVID-19 Jawa Timur per 26 Januari menunjukkan.
Dari sekitar 7.200 tempat tidur isolasi, di kamar isolasi biasa tersedia 34%.
Sedangkan di kamar isolasi ICU tersedia 35%.
Meski begitu, menurut juru bicara Satgas COVID-19 Jawa Timur, Pakyan Jibril,
Ketersediaan tempat tidur di Rumah Sakit Jawa Timur masih jauh dari ideal.
Menurut WHO, bed occupancy rate atau tingkat keterisian tempat tidur.
Disebut ideal dalam kisaran 50%. Jadi ini saya buka ini ya, dari bor rumah sakit di Jawa Timur. Jadi kita bisa melihat dari bor ICU kemarin itu 70%. Dan isolasi itu 71%. Memang ini sudah agak menurun memang trennya dari bor isolasi yang dulunya sebelum PPKM itu 80%, sekarang 71. Cuman ini setelah kita analisis ternyata penyebabnya adalah banyak pasien-pasien itu
Jadi yang membuat rujukan itu sulit itu biasanya adalah kasus-kasus yang sudah terlanjur berat.
Karena dia sudah terlanjur berat, butuh ventilator, butuh ICU. Nah, jumlah ICU-nya kan ini kan terbatas.
Sementara itu, epidemiolog dari Universitas Airlangga Surabaya Atoilah Isfandiari mengatakan,
Ada beberapa indikator untuk mengukur keberhasilan kebijakan pembatasan selama pandemi, seperti PPKM.
Ia menyebut waktu 2 minggu belum cukup untuk menilai PPKM berhasil atau tidak.
Sehingga kalau kita ingin mengevaluasi PPKM yang sekarang, yang kemarin itu hasilnya seperti apa,
Dari aspek penambahan jumlah kasus itu baru bisa kita lihat 2 minggu setelah pelaksanaan PPKM itu.
Jadi akhir Januari.
Nah, di situlah kemudian kita bisa melihat apakah efektif PPKM itu menurunkan jumlah kasus baru. Ya.
Ada beberapa indikator yang lain seperti penurunan jumlah kematian dan lain sebagainya.
Pun ya jumlah kematian itu pun juga tergantung dari berapa banyak jumlah kasus baru juga kan.
Sehingga satu-satunya indikator yang mungkin bisa kita pegang untuk melihat apakah PPKM kemarin itu efektif atau tidak adalah jumlah pelanggaran.
Karena itu yang bisa diukur real time.
Kalau ternyata jumlah pelanggarannya itu tetap tinggi sampai akhir minggu kedua.
Itu menunjukkan bahwa PPKM ini kurang greget.
Berdasar data Satgas COVID-19 Jawa Timur, rata-rata ada penambahan 600 hingga 700 orang yang positif di awal PPKM.
Tetapi selama beberapa hari terakhir, pertambahannya mencapai seribuan orang per hari.
Hingga 28 Januari, total pasien positif di Jawa Timur lebih dari 110 ribu orang.
Meski pasien yang sembuh sekitar 94 ribu orang, jumlah korban meninggal di Jawa Timur tetap tertinggi se-Indonesia.
Yakni lebih dari 76.
6.000 orang.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.